Kasus materai palsu terungkap di Kabupaten Bandung pada awal Agustus 2016 ini.
Masyarakat diharapkan lebih teliti dalam membeli materai.
Kenali ciri-ciri materai palsu dan materai yang asli.
Polres Bandung menemukan sekitar 200 lembar materai palsu dengan nominal Rp3.000 dan Rp6.000.
Peredaran materai palsu yang terungkap pada awal Agustus di Kabupaten Bandung ini.
Diduga telah menyebar keluar Bandung, seperti ke Cimahi, Garut, dan Jakarta.
Untuk itu, masyarakat diharapkan dapat mengenali ciri-ciri materai palsu.
Yang hologram dari yang palsu dia akan lebih redup dan akan kalah.
Bila mana kita beri penerangan lebih atau gelap.
Kemudian yang kedua, material si materai palsu ini sendiri tidak mudah menempel di kertas ataupun barang-barang lainnya.
Sehingga dia butuh benar-benar lem perekat.
Materai yang asli dijual oleh PT Pos Indonesia.
Dan diterbitkan oleh Dirjen Pajak serta dicetak oleh Perum Peruri.
Pada hakikatnya, materai merupakan pengganti bea pajak pada negara.
Materai dengan nominal 3.000 biasanya digunakan untuk perjanjian di atas Rp250.000 hingga Rp1 juta.
Sedangkan materai dengan nominal 6.000 digunakan untuk perjanjian di atas 1 juta rupiah.
Materai asli memiliki ciri yang dengan mudah dapat dikenal.
Saat ini saya berada di kantor Pos Soreang.
Bersama Pak Andika, manajer pelayanan, untuk menjelaskan seperti apa ciri-ciri materai yang asli.
Pak Andika bisa dijelaskan materai yang asli itu seperti apa?
Ya, baik. Saya coba dijelaskan di sini.
Ciri-ciri dari meterai asli adalah bisa kita lihat ada gambar hologram.
Di dalam gambar hologram ini terdapat gambar Garuda dan logo dari Dirjen Pajak. Dirjen Pajak.
Kemudian kalau kita raba, gambarnya ini akan terasa kasar.
Itu adalah ciri-ciri materai yang asli.
Sedangkan untuk lebih lengkapnya lagi, satu lembar seperti ini kita bisa melihat urutan digit nomor di sini akan berurutan.
Untuk sebagai pencegahan Pak Andika, agar para pembeli tidak tertipu dengan membeli materai palsu.
Sebaiknya untuk para pembeli jika ingin memang menjamin mendapatkan materai yang asli.
Mereka lebih baik untuk membelinya di kantor pos.
Karena kantor pos itu meterainya langsung diterima dari Ditjen Pajak.
Dan kami juga dari pihak kantor pos sudah memberikan sosialisasi.
Walaupun tidak secara verbal, tapi secara komunikasi berupa banner-banner.
Kami sudah terpasang di kantor-kantor pos sehingga masyarakat bisa lebih mengetahui ciri-ciri dari materai yang asli.
Terima kasih, Pak Andika.
Materai yang asli bisa menjadi tanda bukti sah perjanjian.
Dan untuk itu diharapkan masyarakat membeli materai yang asli.
Wilam Nasution, Bandung.